Sebanyak 12 pemain tim putra dan 12 pemain tim putri pelajar yang tergabung dalam DBL All Star.
Senin malam mulai menjalani pemusatan latihan jelang keberangkatan ke Los Angeles, Amerika Serikat pada akhir pekan ini.
Pemusatan latihan digelar di DBL Academy Surabaya selama 6 hari hingga 16 Juli nanti dengan didampingi tim pelatih DBL All Star.
Sejumlah materi latihan diberikan oleh pelatih kepada seluruh pemain.
Bagi para pemain, dapat menembus tim DBL All-Star merupakan prestasi yang membanggakan karena harus bersaing dengan ratusan atlet pelajar lainnya di seluruh Indonesia.
Peluang ini tak disia-siakan para pemain dengan mempersiapkan diri secara maksimal, mulai dari latihan fisik,
Gimana ketemu sama teman-teman baru di DBL All Star, gimana adaptasinya? Ya, sebagian sih udah ada yang kenal emang karena dari kemarin dari TC, terus dari senior-senior juga ada yang kenal, tapi yang dari baru-baru kenal juga pada baik-baik banget. Aduh, aku adaptasinya juga gampang karena pada baik-baik semua. Amerika. Motivasinya belajar lebih banyak di sana, terus sparring-sparring kita belajar dari sana.
Adaptasinya selama ini gimana dengan teman-teman baru ini?
Cepet, teman-temannya baik, baik-baik semua kok.
Pelatih tim putra DBL All Star Dhani Harahap optimistis tim asuhannya bisa tampil kompetitif saat menghadapi tim basket Amerika mengingat persiapan yang dilakukan cukup matang.
Pelatihnya tidak memilih karena sudah ada tim khusus sih sebenarnya yang kemarin didatangkan dari Australia dan segala macam itu.
Jadi kita sih sebenarnya hanya membina setelah kepilih di 12 ini.
Los Angeles, Amerika Serikat, tim DBL All-Star akan menjalani 2 hingga 3 pertandingan dengan tim-tim remaja setingkat SMA.
Selain itu, para pemain juga akan mendapatkan coaching klinik dari Jordan Lawley yang merupakan
Pelatih pribadi beberapa pemain NBA.
Tak hanya itu, mereka juga akan mendapatkan coaching klinik dari Phil Handy, asisten pelatih Los Angeles Lakers.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.